Permadi Arya atau yang kerap dipanggil Abu Janda pada 28 Januari 2020.
Dilaporkan Komite Nasional Pemuda Indonesia atau KNPI ke Bareskrim Polri Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Selamat sore, Arman.
Apakah proses pemeriksaan terhadap Permadi Arya atau Abu Janda telah selesai?
Hasilnya apa dan apakah Permadi Arya akan diperiksa lagi ke depannya, Arman?
Rifana, sejauh ini kami masih menanti hasil daripada pemeriksaan terhadap Permadi Arya atau Abu Janda.
Yang menjalani pemeriksaan atas laporan dari KNPI terhadap dua statement atau dua cuitannya.
Tadi kami mendapatkan keterangan ataupun juga konfirmasi dari Direktur Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri.
Brigjen Slamet Uliandi yang mengatakan kepada awak media atau wartawan yang ada di Barreskrim.
Bahwa pemeriksaan terhadap Abu Janda telah berlangsung sejak pukul 13 atau jam 1 siang waktu Indonesia Barat.
Jadi sampai sejauh
Sejauh ini kami masih menunggu proses pemeriksaannya seperti apa karena tadi juga pada awal datang ke Bareskrim Polri.
Teman-teman awak media tidak bisa mengetahui atau melacak Abu Janda atau Permadi Arya masuk melalui pintu mana.
Karena di belakang kami saat ini memang adalah pintu masuk utama menuju ke ruang pemeriksaan.
Mungkin saja Abu Janda atau Permadi Arya menggunakan akses atau pintu masuk yang lain.
Sehingga sejauh ini masih belum terlacak atau diketahui oleh teman-teman atau awak media yang ada di sini seperti itu, Rifana.
Jadi kami masih belum bisa mengetahui akses ataupun juga hasil pemeriksaan terhadap Abu Janda sendiri.
Dan seperti kita ketahui bersama, Abu Janda dilaporkan oleh KNPI atas dua laporan berbeda.
Yang pertama, laporan yang dilayangkan kepada Barreskrim Polri pada tanggal 28 Januari 2019.
Yang berisi tentang ujaran kebencian atau cuitan ujaran rasisme terhadap mantan komisaris Komnas HAM Natalius Pigai.
Kemudian juga surat yang tertanggal laporannya 29 Januari.
Tentang cuitan Permadi Arya yang mengatakan bahwa Islam merupakan agama pendatang yang arogan seperti itu.
Akibat pernyataan atau statement daripada Permadi Arya ini banyak sekali menimbulkan pro dan kontra di masyarakat.
Kami memantau itu dari beberapa hari sebelumnya begitu.
Kita lihat atau saya catat di sini.
Banyak pihak yang memberikan komentar.
Yang pertama adalah tokoh NU dari pengurus cabang istimewa Amerika Serikat, Ahmad Sahal.
Kemudian juga Ketua Umum Persaudaraan.
Alumni 212 Slamet Ma'arif.
Kemudian juga Sekjen PB Nahdlatul Ulama Helmi Faisal Zaini.
Kemudian Ketua Umum PP Pemuda Muhammadiyah.
Dan anggota DPR fraksi PKS.
Semua mengatakan bahwa statement daripada Abu Janda ini salah besar.
Justru Islam merupakan agama yang toleransi terhadap kebudayaan lokal.
Tidak seperti yang diujarkan Abu Janda di dalam Twitternya.
Aktivis ya, @permadi aktivis 1.
Tapi sejauh ini.
Akibat reaksi daripada statement daripada Abu Janda menimbulkan aksi saling lapor melapor seperti Rifana.
Dan hari ini juga barusan tadi beberapa waktu yang lalu.
Sudah ada teman-teman dari Ikatan Aktivis 98 bekerja sama dengan KNPI.
Kemudian juga ada dari PPMK.
Mereka juga ikut memberikan laporan kepada Natalius Pigai.
Yang memberikan ujaran rasisme.
Yang menyatakan bahwa suku Jawa merupakan etnis tirani dan suku yang lain merupakan suku babu.
Dan ini juga.
Menimbulkan reaksi beragam dan reaksi keras daripada organisasi pemuda serta aktivis 98.
Di mana mereka juga melaporkan dan meminta Barreskrim untuk mempolisikan Natalius Pigai.
Yang sama-sama juga memberikan ujaran rasisme.
Sama seperti Abu Janda, seperti itu Rifana.
Dengan adanya aksi saling lapor melapor ini,
Apakah sudah ada informasi ataupun keterangan dari Bareskrim Polri?
Mereka akan memanggil Natalius Pigai.
Setelah tadi ada laporan masuk dari beberapa
Kepada Natalius Pigai.
Ya, ikatan alumni atau ikatan aktivis 98.
Mereka punya komitmen.
Mereka akan menyiapkan beberapa kurang lebih 1.000 pengacara seperti itu.
Untuk mengawal aksi ataupun juga statement yang menimbulkan ujaran kebencian ini.
Mereka katanya sudah berdialog dengan Barreskrim.
Dan Bareskrim juga menyetujui dan sepakat bahwa ujaran-ujaran kebencian yang dihasilkan beberapa waktu yang lalu ini.
Dapat menimbulkan potensi pecah belah.
Dan dalam waktu dekat mereka juga akan memanggil Natalius Pigai untuk diperiksa lebih lanjut di Bareskrim.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Atas laporan lengkap Anda, selamat bertugas kembali.